Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi.
Hujan lebat akan turun di sebagian besar wilayah Indonesia hingga 20 Juni mendatang.
BMKG mengimbau masyarakat waspada karena tingginya intensitas hujan berpotensi menyebabkan banjir.
Kondisi atmosfer di wilayah Indonesia menunjukkan beberapa indikasi turunnya hujan lebat.
Di antaranya suhu permukaan laut di perairan Indonesia bagian barat dalam kondisi hangat.
Masuknya aliran massa udara basah dari Samudra Hindia dan lemahnya aliran massa udara dingin Australia.
Hujan lebat diperkirakan akan terjadi di beberapa kota di Pulau Sumatera, Jawa, Kalimantan, Papua, dan Kepulauan Maluku.
Hujan lebat ini berpotensi menimbulkan banjir.

hujan lebat diperkirakan akan terjadi di beberapa kota di pulau sumatera jawa kalimantan papua dan kepulauan maluku